Itu kan Ustazah Nurul ya?
Tapi kok gendong-gendong bayi sih?
Oh iya, tadi ayo juga lihat kok Ustazah Nurul gendong bayi.
Apa Ustazah Nurul habis melahirkan ya?
Bukan gitu atuh maksudnya.
Palingan teh ya, itu teh bayi titipan.
Tapi emang bayi itu bisa mondok di pesantren ya?
Kok Inces Lia baru tahu sih?
Aku sih nggak tahu ya, Princess.
Eh, Bil.
Bayinya tak ada, menghilang.
Kenapa nggak ada sih? Hah?
Ah, kau bertanya.
Memang tak ada bagaimana?
Ku bilang jangan ditaruh di sini.
Itu dia bayinya tuh.
Mak Jang.
Hebat ini.
Baru lahir bisa jalan.
Pikir bayi itu bisa jalan ya.
Jelas mereka lah yang ambil di sini.
Terus mereka bawa masuk.
Berantakan ini urusannya.
Begini saja lah.
Nanti kita pikirkan lagi.
Sekarang kita balik dulu.
Begitu ada kesempatan yang pas.
Lantas kita kembali, kita ambil bayinya lagi.
Gimana kalau bayi ini kita rawat dulu di pondok ini untuk sementara waktu?
Menurut ane nih.
Udah jangan aneh-aneh deh.
Ntar keder urusannya.
Ini kan pesantren.
Tempat santriwan sama santriwati pada belajar.
Ntar kalau lagi pada di kelas.
Lagi belajar tiba-tiba.
Kita nggak konsentrasi belajar.
Kan.
Bukan tempat penitipan anak orok.
Karena penitipan helm aja ribet.
Lagi betul apa yang dikatakan sama Ustadz Zaki.
Ini bisa mengganggu proses belajar mengajar kita, Ustaz.
Kalau begitu gimana kalau kita lapor polisi?
Iya, Pak De.
Makin kenceng, Pak De.
Aduh, ya Allah. Pakde jangan nakutin gitu dong sama bayinya kan.
Aduh, serem. Emang begini mukanya.
Udah sini, Pak De.
emang begini mukanya

Aduh, aduh.
Ustazah Nuyuy dambaan Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Baru aja sholawat, bayinya langsung diem.
Aduh.
Jadi pengen disolawatin juga.
Sekaligus jadi imamnya.
Ini tipe perempuan yang
Ana damba-dambakan.
Tidak salah pilih.
Ya Allah, diem.
Udah pas jadi ibu dah.
Tinggal nunggu waktunya aja.
Pak De, gimana kalau kita rawat bayi ini sehari aja dulu ya?
Besok baru kita bawa ke kantor polisi.
Ini sangat.
Saya apalagi setuju banget. Waduh.
Tadi nggak setuju, sekarang setuju.
Siapa yang bilang kagak setuju?
Ini kualitas.
Pendengaran sudah mulai menurun.
Gak mungkin seorang aneh.
Nggak setuju anak kecil, anak orok.
Dititipin di sini. Aneh nih waktu kecil.
Sampai punya cita-cita jadi bidan.
Kalau kagak guru TK.
Kalau kagak suster. Pokoknya ngurus anak bayi.
Saking ane demenin sama anak orok tuh.
Nggak sekalian jadi ustazah?
Kan masih kecil kan.
Belum bisa tahu bidan itu cuman.
Perempuan. Jadi bidan.
Kenapa, Pak De? Haikal juga pengen jadi polwan.
Jadi Haikal nemu bayi dekat gerbang.
Iya, betul tuh.
Boto tenan.
Itu bayinya gede atau kecil?
Aduh, ditanya lagi.
Ya pastinya kecil lah.
Masa gede? Bayi apaan tuh kalau gede?
Kasihan tenan rek bayinya.
Udah dibuka.
Doang.
Ya terus gimana?
Sekarang bayinya diurus sama Ustazah Nurul.
Oh iya, sekarang.
Aku ini lagi mikir.
Membuang anak bayi.
Yang sekecil itu.
Masa dikasih sama Allah bayi yang lucu.
Tenan kayak aku.
Iku jenenge orang tua yang
Durhaka, nyata bukan anak.
Kecil toh yang durhaka.
Orang tuanya durhaka.
Mungkin ibu yang punya bayi itu.
Mau buang bayinya.
Nah, secara nggak langsung.
Oh, bener juga tuh, Kak.
Betul tenan idemu.
Iya. Ya udah, sekarang kita selidikin ibunya.
Ha, su, ma.
Aduh, aduh, aduh.
Terus gimana ya, Sob?
Kita nggak ikut sama mereka apa?
Ya ngapain juga kita ikut mereka?
Jadi detektif.
Itu kan Ustazah Nurul ya?
Tapi kok gendong-gendong.
Juga lihat kok Ustazah Nurul.
Apa Ustazah Nurul?
Abis melahirkan ya?
Bukan gitu atuh maksudnya.
Palingan teh ya.
Itu teh bayi titipan.
Bisa mondok di pesantren ya?
Kok Inces Lia baru tahu sih?
Aku sih nggak tahu ya, Princess.
Tapi mungkin bisa jadi sih.
Cewek atau cowok ya?
Kalau bayinya lucu.
Butet mau tengok lah.
Mohon perhatiannya kepada santriwati.
Yang bernama Butet Ayu.
Lilis. Terus ada.
Amalia, Najwa, dan Dinda.
Ya, setelah itu.
Kalian siap-siap untuk sholat zuhur.

Ya gara-gara kalian.
Kamu.
Duluan.
Minta tolong ya. Apa, Pak De?
Ke minimarket. Ke minimarket? Iya.
Beli susu sama.
Keperluan bayi. Bayi.
Pakde, maksud Pakde apaan sih?
Positi jangan lebay.
Jangan terlalu alay.
Nah, bayi itu dilaporin sama Ustadz Ridwan.
Rencananya mau dirawat satu hari.